Saya nggak tahu orang yang namanya Mang Uu itu hebat atau cuma beruntung.
Saya juga nggak tahu kamu sial atau bodoh.
Kamu balik lagi ke terminal.
Balik lagi jadi anak buah Gobang.
Mainkan tipu daya yang lebih dahsyat.
Akan saya perjelas.
Ada yang punya uang?
Udah dibeliin cilok.
Itu sepeda siapa?
Kita ambil aja sepedanya.
Ya udah kalau nggak mau mah.
Kita cari korban lain aja.
Ini dorongannya, Kang.
jangan sampai bigode uang kerjasama valid pake hape
Jamal bukan cuma menghasut orang terminal, menaruh orang di pasar.
Tapi juga menggerakkan orang bayaran.
Akang mau turun lagi.
Saya belum tahu.
Terima kasih kue baloknya sama kopinya.
Terima kasih Akang sudah mampir.
Kenapa tadi kabur? Kenapa tadi nggak nolong saya?
Bukan pengecut, saya takut.
Pak, teman-teman pada mau nyobain kue balok Bapak.
Kerja nanti dari sore ke malam.
Gak menentu, jualan sepatu beda sama jualan makanan.
Kenapa nggak jualan makanan?
Saya juga nggak tahu.
Kenapa saya nggak jual makanan aja?
Kenapa nggak kayak Kang Komar, jualan kue balok?
Itu masih saudaranya.
Jajan apa dong?
Atau misalnya kupat tahu petis, lotek.
Saya kayaknya kurang seret kalau jualan makanan.
Ya udah, jualan minuman aja.
Kalau minuman paling es campur.
Enggak ah, gak suka.
Kalau es goyobot.
Hampir sama kayak es campur.
Tapi ada kuenya yang dipotong kotak-kotak.
Kayak agar-agar, tapi dari tepung.
Oh, itu sih aku tahu.
Saya juga nggak tahu kalau harus jualan makanan atau minuman.
Mau jualan apa?
Terus sekarang kerja jadi pelayan di toko jeans.
Juga sebetulnya bukan kemauan saya.
Saya butuh makan.
Sebetulnya cita cita kamu apa?
Pengen makan yang gak terlalu bikin kenyang.
Kalau ini nggak mau, itu nggak mau.
Saya nggak tahu.
Orang yang namanya Mang Uu itu hebat.
Atau cuma beruntung?
Saya juga nggak tahu.
Kamu sial atau bodoh?
Kamu balik lagi ke terminal.
Balik lagi jadi anak buah Gobang.
Mainkan tipu daya yang lebih dahsyat.
Akan saya perjelas.
Semoga cukup cerdas.
Kamu dari mana?
Ditelepon, kenapa nggak diangkat?
HP-nya nggak dibawa.
Kobang sudah tahu.
Sudah main keras.
Dia punya saksi, tapi dia nggak punya bukti.
Dan kesempatan untuk memutarbalikkan fakta.
Bilang kalau kamu bukan anak buah yang selalu menunduk memberi hormat.
Tapi kamu juga bukan punya.
Apa yang kamu lakukan terhadap Bubun itu hanya kesalahan eksekusi.
Kenapa jam segini udah pulang?
Situasi makin kacau.
Tadi mau ada yang nyerang.
Anak buah Akang.
Dia lolos, kabur.
Mang Uu sebenarnya pinter apa takut?
Si Bubun belum sembuh.
Si Cecep nggak ada kabar.
Mang Uu hampir celaka.
Akang juga sekarang dalam bahaya.
Kita sama-sama mau berhenti jadi copet.
Ketahuan lagi operasi, dihakimi massa atau ditangkap polisi?
Tapi sekarang bukannya berhenti.
Malah harus nyari copet baru.
Sebetulnya kan kita bisa menghilang.
Kabur, ganti nomor HP.
Kamu inget ancaman dia nggak?
Dia punya foto kita.
Kalau kita kabur, dia mau cetak foto kita dikasih tulisan copet.
Jawab dulu atuh selamat siangnya.
Saya langsung dari kantor pusat sengaja ke sini mau ketemu kamu.
Kok kamu tahu saya ada di sini?
Tahu dong, kan kantor kamu di sini.
Ada keperluan apa?
Kenapa kamu nanya seperti itu?
Ada keperluan apa?
Pertanyaan semacam itu memberi kesan bahwa di antara kita ada hubungan yang tidak baik.
Kita berteman, partner.
Jauh sebelumnya, saya lelaki polos yang kemudian kamu didik jadi copet.
Di kemudian hari, seiring waktu berjalan, ketika kemampuan saya meningkat.
Dan tekad saya untuk menjadi copet semakin kuat.
Kamu malah insap.
Kita carinya perempuan aja.
Tapi aku nggak tahu gimana caranya cari orang yang punya minat dan bakat buat jadi copet.
Kalau saya ingat-ingat masa lalu, masa lampau, masa yang telah silam.
Di masa ketika saya tidak punya pikiran buat jadi copet.
Menawarkan pekerjaan yang tidak pernah melintas dalam pikiran saya.
Apa yang kamu lihat dari saya?
Saya sendiri merasa tidak berbakat.
Muka kamu muka orang baik-baik.
Selain itu, saya lihat waktu itu kamu lagi susah.
Orang susah yang imannya lemah.
Sangat mudah diajak berbuat salah.
Dari mana kamu tahu kalau iman saya lemah?
Sebetulnya nggak tahu.
Dan kamu beruntung.
Iman saya memang lemah.
Waktu kecil malas ngaji.
Selain itu juga.
Orang tua saya sibuk nggak jelas.
Gak memberi tuntunan agama.
Setelah tua jadinya begini.
Sekarang kita mau nyopet.
Gimana nanti aja sedapatnya.
Sekarang mah jalan aja dulu.
Dulu saya jadi copet, ngajak kamu, kamu ikut.
Sekarang saya insap, ngajak kamu, kenapa kamu gak mau?
Ingin meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Kembali dan mencuci nama. Maksud kamu apa?
Pasti menyangka saya yang menyuruh orang untuk ngeroyok Bubun.
Bukan, saya hanya korban permainan.
Kang Gobang, saya, Bubun, Cecep, Mang Uu sedang diadu domba.
Kamu jangan ke mana-mana.
Ya, saya tunggu di sini.